Presiden Joko Widodo meninjau proyek Jalan Tol Bekasi Cawang Kampung Melayu atau Becakayu di Jakarta Timur Senin pagi.
Jalan tol tahap pertama sepanjang 11 km yang akan menghubungkan Kampung Melayu ke Bekasi melewati Kalimalang ditargetkan beroperasi pada Maret 2017.
Realisasi pembangunan jalan tol Becakayu tahap pertama sedikit di bawah target.
Meski demikian, pembangunan tetap bisa diselesaikan hingga akhir 2017.
Proyek ruas tol Becakayu dibagi dalam dua tahap.
Tahap 1 terdiri dari 3 seksi sepanjang 11,5 km dimulai dari Jaka Sempurna, Bekasi Barat sampai Kampung Melayu.
Tahap 2 terdiri dari 3 seksi yang dimulai dari Jaka Sampurna, Bekasi Barat sampai dengan Durenjaya, Bekasi Timur sepanjang 10 km.
Ini panjangnya 11 kilo, kanan kiri berarti 22 kilo.
Dan akan kita selesaikan nanti akhir tahun 2017.
Tapi mungkin Maret yang 8 kilo sudah bisa dipakai dulu.
Saya hanya ingin memastikan yang Maret itu yang 8 kilo, 2 berarti 16 kilo itu bisa dipakai.
Karena penting sekali, kemacetan di sini sudah terlalu parah.
Ya. Pengaruhnya terhadap traffic sendiri seberapa besar, Pak? Permasalahannya gimana, Pak? Apa? Hah? Pengaruhnya sendiri terhadap traffic itu besar. Ya.